Distribusi surat suara pemilihan gubernur dan wakil gubernur 2017.
Minggu pagi serentak dilakukan di Kabupaten Bone Bolango, Gorontalo.
Sejak Minggu pagi, Komisi Pemilihan Umum mendistribusikan logistik.
Ke beberapa desa-desa terpencil.
Sulitnya medan dan tak ada transportasi membuat KPU Bone Bolango.
Terpaksa menggunakan jasa pikul untuk membawa logistik itu.
Komisi Pemilihan Umum KPU Bone Bolango.
Mulai mengirimkan satu persatu logistik pemilihan kepala daerah.
Mulai dari kertas suara hingga penutup bilik suara.
Logistik disalurkan ke 5 desa yang ada di Kecamatan Pinogo.
Yaitu Desa Dataran Hijau, Tilonggibila, Pinogu, Pinogu Permai, dan Desa Bangio.
Ada sekitar 1.400 pemilih di kecamatan ini.
Untuk mengirimkan logistik pemilihan gubernur dan wakil gubernur Gorontalo.
Kelima desa yang berada di kawasan Taman Nasional Nani Wartabone ini.
KPU harus menggunakan jasa tukang pikul.
Jasa tukang pikul dipakai karena sulitnya medan yang harus melewati hutan.
Serta pegunungan sehingga tidak bisa menggunakan kendaraan roda 2. Tiga kali. Tiga kali? Iya. 8. 8 jam. Iya. Jalan.
Ke sana bagaimana model jalan? Oh, turun naik, turun naik gunung. Susah. Susah. Susah, iya. Kotak berapa? 500. 500. Iya. Sama seperti yang lalu, tetap menggunakan jasa kijang atau orang yang diangkut oleh orang dan dipikul dengan cara berjalan kaki. Selama berapa hari?
Diperkirakan ini mungkin sore atau malam sampai di Pinogu.
Kondisi terakhir untuk Pinogu saat ini memang medannya agak susah dijangkau.
Khususnya untuk kendaraan roda 2.
Meski menggunakan jasa tukang pikul,
Pengiriman logistik tetap dikawal pihak KPU.
Polri, dan TNI.
Untuk jasa satu orang tukang pikul,
KPU harus mengeluarkan biaya sebesar Rp600.000. Aji Salit, Kabupaten Bone.